Ya Pak, saya Ursula dari Kompas TV. Saya ingin bertanya soal kemarin ada isu soal kuntit menguntit yang diduga berasal dari anggota Polri Densus 88.
Kira-kira bisa dijelaskan soal kasus tersebut dan dikonfirmasi apakah betul dan saat ini penanganan untuk kasus tersebut seperti apa? Terima kasih.
Ya, jadi kalau mengenai tadi apa tadi istilah kuntit menguntit atau intip mengintip, ya, ini sudah diambil alih oleh Jaksa Agung.
Karena ini juga sudah menjadi urusan kelembagaan, sehingga ini harus secara resmi disampaikan.
Nanti setelah ini selesai, ya, silahkan ditanya langsung kepada Kapus Penkum yang sudah mendapat arahan dari Jaksa Agung.
Jadi sementara kuntit-menguntit kita geser dulu ke belakang, ya kita jawab. Termasuk juga tadi yang lapor melapor.
Karena Jampidsus muncul di sini ada Dirdik, ada Dirtut untuk menjawab supaya publik tidak resah atau menimbulkan banyak tafsir.